PSSI resmi menunjuk pelatih asal Jerman, Frank Wormuth, sebagai konsultan pelatih tim nasional sepak bola Indonesia U17.
Frank nantinya akan mendampingi pelatih Bima Sakti dalam meramu timnas U17.
Penunjukan mantan manajer timnas Jerman U20 itu disampaikan langsung oleh Ketua Umum PSSI Erick Thohir. Tidak mau nanti dan timbulkan
Ketika meninjau seleksi pemain Timnas Indonesia U17 di Stadion Sriwedari Solo, Jawa Tengah pada Minggu pagi.
Kehadiran Frank diharapkan mampu meningkatkan kualitas dan strategi permainan tim Garuda Muda menuju FIFA World Cup U17.
Yang akan digelar di Indonesia pada November hingga Desember 2022.
Dalam kontrak selama 4 bulan ini, Frank yang memiliki banyak jaringan di Jerman.
Diharapkan dapat menjadi awal untuk membentuk sekaligus mendesain pola dan strategi karakter sepak bola Indonesia pada masa depan.
Terlebih dengan adanya rencana camp pelatihan dan tryout ke Jerman September hingga Oktober nanti.
Frank Wormuth itu akan menjadi pelatih pendamping.
Coach Indra juga sangat menyambut untuk terus bekerja sama.
Dia dari Jerman, ya, dia akan mendampingi tim nasional U17 pada bulan Agustus ini di Jakarta.
Lalu akan mendampingin full nanti di Jerman.
Dan Watu U17 juga akan mendampingi tim secara menyeluruh.